Para nasabah Bank Mandiri ini mendengarkan pemaparan dari Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Dalam pergelaran Beyond Wealth 2016.
Mereka adalah high net worth individuals atau nasabah prioritas.
Yang mempunyai saldo di atas 1 miliar rupiah.
Pembahasan tentang kesiapan menghadapi revolusi industri 4.
Menjadi pokok pembicaraan utama dalam setiap sesi seminar.
Yang diikuti 300 nasabah prioritas itu.
Jusuf Kalla memberi gambaran terbaru perekonomian Indonesia.
Dan bagaimana tantangan menghadapi perubahan yang begitu pesat.
Jadi terjadi perubahan luar biasa teknologi.
Dan cara mengatur bisnis yang berbeda pada zaman saya.
Masih di 30 tahun lalu menangani perusahaan langsung dan sekarang ini.
Perubahan-perubahan ini tentu merubah.
Gaya, merubah perbankan, merubah sistem, merubah Anda semua.
Yang di mana-mana kita harus ikuti.
Apabila tidak kita ikuti, maka akan terjadi suatu kemunduran-kemunduran utama.
Bank Mandiri mencatat lebih dari 55 ribu nasabah prioritas.
Dengan dana kelola mencapai 205,3 triliun rupiah.
Jumlah ini tentunya berpotensi meningkatkan nilai tambah bagi nasabah.
Termasuk potensi bersinergi dengan perusahaan startup.
Saat ini kalau kita memang bisa memanfaatkan teknologi itu dengan baik,
Sebetulnya itu bisa sangat membantu.
Dan kalau kita lihat nasabahnya daripada priority dan private banking dari Bank Mandiri.
Sebagian besar itu adalah pelaku bisnis, jadi adalah business owner.
Jadi saya rasa ini sangat tepat sekali untuk kami memilih mengusung tema ini.
Karena ini akan sangat membantu bagi nasabah juga untuk mendapatkan ide-ide.
Bagaimana mereka bisa menghadapi persaingan.
Acara diskusi sehari ini juga mendatangkan.
Pembicara yang berasal dari kalangan pengusaha muda.
Perusahaan startup yang berbagi informasi dan inspirasi.
Kepada nasabah prioritas Bank Mandiri.
Roni Satria, Iman Firmansyah, Jakarta.